Tak ubahnya seperti kota besar, jalanan kota Pematang Siantar tidak pernah sepi oleh aktivitas kendaraan.
Dan siang ini kami akan mengajak Anda berjalan-jalan di Pematang Siantar dan informasi ini.
Sekaligus akan menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Anita Mai, selamat siang dan sampai jumpa. Bentor atau becak motor merupakan
Angkutan umum roda 2 bersespen samping ini salah satunya beroperasi di Pematang Siantar, Sumatera Utara.
Jalan-jalan di Pematang Siantar, salah satu ikon yang terkenal dari kota ini adalah alat transportasi umumnya.
Namanya adalah bentor.
Tapi kalau ngomongin tentang bentor, di sini bukan bentor-bentor biasa yang ada di tempat lainnya.
Tapi di sini menggunakan motor lawas yang sangat populer dan jumlahnya sekarang bisa dibilang jumlahnya cuma sedikit.
Bentor di sini dijadikan tugu.
Bunyi dentuman mesin khas motor gede menggelegar.
Di jalanan Pematang Siantar. Lebih dari 4 dasawarsa becak motor BSA atau Birmingham Small Arms warawiri di jalanan kota ini.
tahun seribu sembilan ratus empat puluh an m werler renault ragu nasional premium tamiya mohgag jpw menggunakan motor khas di pek interestsu staat tantang
Belanda ke Indonesia.
Sebagai kendaraan militer. Seiring kepergian.
500 cc ini pun beralih ke tangan warga.
Terlalu banyak ya Pak sama motor ini. Berapa
Tahun ini umurnya motornya, Pak? Kalau umur motornya 78 tahun. Ah. Nah, jadi kalau sama saya ini saya pakai dia udah 33 tahun. Oh.
ini motor saya pakai tiga puluh tiga tahun

Saat ini setidaknya ada 40 bentor BSA yang masih dimanfaatkan warga sekitar sebagai sumber penghidupan.
Rutin mengaspal, urusan merawat motor klasik tidak semudah memelihara motor baru.
Suku cadangnya sudah tidak diproduksi lagi, bahkan pabriknya pun sudah tidak ada lagi.
Onderdilnya ya kita ngambil dari.

Ya kita cari di kota lah. Wow, ini rame banget ini sih, kayak pasar ya. Nah ini kalau mau turun ke bawah ini memang harus agak ngantri sih sedikit. Karena memang di bawah itu ada tempat wisata pemandian alam namanya adalah Bah Damanik di Kabupaten Simalungun ini. Dan di sini mungkin ada sekitar ratusan nih kalau lagi weekend seperti ini.
Rame banget. Tuh lihat, airnya jernih banget.
Berjarak sejauh 20 km dari kota Pematang Siantar, Bah Damanik selalu ramai pengunjung dari berbagai daerah.
Pemandian alam di Kabupaten Simalungun ini terkenal akan airnya yang segar.
Dan berwarna kehijauan.
Serta suasana alam dari pepohonan yang asri.
Dengan harga tiket Rp2.000 hingga Rp5.000, pengunjung bebas menikmati kesejukan air dari sumber mata air Bah Damanik.
Air kolamnya hanya sedalam 1 meter.
Jika ingin mencoba air dari pancuran langsung pun bisa.
Ada juga air terjun kecil.
Sebagai pelengkap sensasi bermain air.
Jalan-jalan saya berlanjut ke lokasi kulineran.
Kota Pematang Siantar juga punya makanan khas seperti mie sop.
Yang terdiri dari mie dan sop.
Mie kuning atau bihun diracik dengan bumbu rempah dan kuah kaldu ayam bening.
Satu lagi nih yang bikin makanan mie sop ini berbeda banget sama kuliner-kuliner ataupun makanan berkuah.
Lainnya. Jadi di Mie Sop ini menggunakan bumbu yang

Namanya kuah rendang.
Dan kuah rendang ini dicampur nih ke dalam kuah kaldu ayam dan juga mie sop.
Pernah ngebayangin nggak sih?
Sop ayam manis dicampur sama kuah bumbu rendang yang kaya rempah dan juga rasanya rasa-rasa gurih.
Ditambah suiran daging ayam, bawang goreng, seledri, dan kerupuk.
Mie sop disajikan dalam porsi yang pas sebagai makanan ringan hingga makanan berat.
Isian mie sop bisa ditambah telur puyuh dan kerang bumbu rendang hingga perkedel.
Warung mie sop Kak Sri mulai buka sejak tahun 2000-an.
Usaha kulinernya ini adalah berkat rintisan orang tuanya yang sudah berjualan mie sop sejak tahun 76.
Mangkok miso per hari laris dijual.
Mulai jam 12 siang sampai 7 malam.
Indrayani Laksmi, Indra Hadi, Pematang Siantar, Sumatera Utara.